Saya ini bukan ahli kejiwaan ya, Pak.
Cuman saya itu sebenarnya cuma pengen anak saya sembuh.
Sepertinya itu hanya bisa dicapai.
Dengan dia dikelilingi oleh orang-orang yang benar.
Dan kalau memang ternyata.
Bukankah sebaiknya dia
Ada di penjara.
Paham semuanya kan?
Terus aku sama siapa?
Selamat pagi, Pak Irfan.
Pagi Madi, apa kabar?
Alhamdulillah, Pak, baik.
Gimana lahiran istri kemarin?
Alhamdulillah, Pak, selamat, bayinya perempuan.
Ya, saya doakan selalu semoga ibu sama bayinya selalu sehat.
Amin. Terima kasih ya, Pak. Makasih banyak atas bantuan Bapak.
Saya ke dalam dulu ya.
Pagi, Pak Irfan.
Alhamdulillah sudah sembuh, Pak.
Terima kasih atas bantuan dari Bapak.
Ibu saya jadi dapat penanganan yang baik.
Alhamdulillah, ikut senang dengarnya.
Salam ya buat ibu ya.
kalau gitu saya pamit nih ya pak
Selamat pagi, Pak Irfan.
Bapak mau bertemu dengan Jessica?
Iya, bisa antar saya ke ruang VVIP?
Sorry, boleh saya ketemu sama kepala rumah rehabnya dulu?
Mari saya antar.
Kamu udah nganterin aku, jadi kamu udah bisa balik, Mas. Makasih ya. Iya.
Temenin kamu sampai ujian selesai.
Di sini kan juga banyak orang yang ngawasin.
Saya nggak percaya sama orang lain yang jaga kamu.
Harus saya sendiri yang jaga.
Om.
saya tunggu di sini
Sana.
Di sini. Selamat pagi semuanya.
Udah siap ujiannya hari ini?
Oke, kalau gitu sekarang kita mulai aja ya.
Tolong kerjaan yang fokus ya supaya dapat nilai yang bagus.
Ya, ini tempat duduk kamu.
Makasih ya, Pak.
Nggak ada, Pa.
Paling aku cuman tunggu Catherine paling datang.
Kalau gitu papa pulang duluan ya.
Hati-hati, Pak.
Jam berapa ini ya?
Catherine belum datang.
Jam berapa sekarang?
Kayaknya dari suara kamu, kamu lagi bahagia banget.
Bukan bahagia lagi, Pak.
Karena saya punya berita baik buat Bapak.
Kak Michi itu punya kenalan dokter di Penang.
Spesialis mata, Pak.
Namanya Dr. James Hayadi.
Nah, kebetulan saya belum telepon juga sih dokternya.
Makanya sekarang saya mau minta izin sama Bapak.
Kalau Bapak oke, saya bisa langsung hubungin.
Gimana menurut Bapak?
Rasanya udah cukup.
Pasti jawaban mereka sama.
Akan butuh waktu 2 sampai 3 tahun lagi.
Jadi daripada buang-buang waktu mending gak usah.
Saya nggak tahu sih, Pak.
Mungkin Bapak udah bosen banget dengerin dari saya.
Tapi Bapak tuh nggak boleh putus harapan.
Bapak harus terus semangat, Pak.
Seperti kata pepatah, banyak jalan menuju Roma.
Saya juga yakin kok, Pak.
Kalau kita berusaha, kita yakin pasti kita mendapatkan jalan yang terbaik.
Gak ada salahnya kan, Pak, kalau kita coba dulu.
Tapi kamu harus ingat.
Ya, tapi kan Roma tidak dibangun dalam satu hari.
Semua butuh waktu.
Dan saya rasa juga.
Prediksi atau prospek seperti apa dikatakan Dokter Edward itu pasti sama lah.
Gak ada bedanya.
Butuh waktu yang lama.
Iya sih, Pak, saya tahu.
Tapi kan gak ada salahnya juga kalau kita coba.
Dr. Edward juga kan di Singapura.
Yang ini beda, Pak, di Penang.
Insya Allah ada kabar baik.
Saya telepon ya, Pak.
Terserah kamu lah.
Terserah berarti iya ya, Pak?
Selamat pagi, Pak.
Silahkan duduk, Pak.
Ya, baik, makasih.
Alhamdulillah baik, Pak.
Ada apa mau bicara dengan saya?
Pak.
Apa ada masalah?
Saya langsung aja ya.
Saya sebenarnya mau mencari tahu tentang.
Kebenaran dan fakta.
Seorang yang ada di rumah rehab ini.
Apa benar di rumah rehab ini ada seorang pasien narapidana yang katanya berbahaya?
Yang bernama Elsa kalau nggak salah ya.
Nah, maksud saya tuh kalau memang benar ada pasien narapidana yang berbahaya itu ada di rumah rehab ini.
Apa rumah rehab ini sudah melakukan keputusan yang bijak untuk membiarkan orang itu berbaur dan bergaul dengan pasien-pasien lain?
di sini ada anak saya soalnya pak
Di sini tidak ada pasien yang berbahaya, Pak.
Saya kan sebelum datang ke sini udah mencari tahu.
Saya sudah mendapat berbagai informasi.
Si orang tersebut itu Elsa.
Bukannya terdakwa kasus pembunuhan, bukan, Pak?
Saya mencari tahu ini karena semalam saya ditelepon sama anak saya.
Kata anak saya, Elsa itu sudah melakukan penyerangan terhadap seseorang yang ada di sini.
Itu cuma salah paham, Pak.
Dan masalahnya sudah dibereskan.
Memang ada keluarga pasien yang datang membawa makanan.
Dan garpunya terjatuh.
Lalu Elsa mengambil dan ingin mengembalikannya, Pak.
Tapi keluarga pasien mengira Elsa akan mencelakainya, Pak.
Bahkan Jessica dan Neneng yang menjadi saksinya, Pak.
Kalau Elsa bukan menyerang, tapi ingin mengembalikan garpunya ke keluarga pasien, Pak.
Saya ini bukan ahli kejiwaan ya, Pak.
Cuman saya itu sebenarnya cuma pengen anak saya sembuh.
Itu hanya bisa dicapai dengan dia dikelilingi oleh orang-orang yang benar.
Dan kalau memang ternyata Bu Elsa itu.
Bukankah sebaiknya dia
ada di penjara bukan di sini

annennya berembo iiouch g
pemitauan aku british cdu imbyw niet
terima kasih udah aku ia wat